Kami menerima informasi bahwa pimpinan FPI Rizieq Shihab sedang menjalani perawatan di Rumah Sakit Umi di Bogor, Jawa Barat.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Angga Dwi Putra yang saat ini berada di Bogor.
Angga, singkat saja, benarkah Rizieq Shihab dirawat di rumah sakit dan apa diagnosanya hingga saat ini? Ya, selamat malam Elvira. Memang betul kami mendapatkan konfirmasi langsung dari Direktur Utama Rumah Sakit Ibu Anak Umi di Bogor.
Medical check up secara total seperti itu dan hingga saat ini kondisinya dalam kondisi baik dan diagnosanya sendiri memang menurut Dr. Andi adalah tidak mengarah ke COVID-19.
Namun tentu saja masih harus menunggu hasil dari diagnosa secara umum seperti itu, secara komplit, baik dari lab ronsen.
Kemudian yang paling penting adalah nanti hasil swabnya seperti apa.
Jadi yang bisa disampaikan oleh Dr. Andi tadi sore kepada kami ini adalah memang kondisinya saat ini dalam kondisi baik dan meminta untuk tidak dijenguk seperti itu.
Jadi memang kami lihat.
Di sini memang ada beberapa orang seperti itu yang memang kemungkinan besar ingin menjenguk Rizik Sihab seperti itu.
Namun tidak diizinkan oleh pihak rumah sakit karena memang dari pihak pasien sendiri atau Rizik Sihab meminta untuk tidak dijenguk seperti itu.
Dan meminta untuk istirahat sambil menunggu tentu saja hasil diagnosanya seperti apa.
Dan Rizik Sihab sendiri memang dirawat di Presiden Suite di Rumah Sakit Ibu Anak Umi.
Dan ini sudah langsung dikonfirmasi oleh Direktur Utama Rumah Sakit Umi.